Sementara, akibat cuaca buruk dan gelombang tinggi,
Tempat pelelangan ikan di Tuban tutup.
Akibat tidak ada pasokan ikan dari nelayan.
Sementara di Sumenep, ratusan penumpang di Pelabuhan Kalianget.
Berebut naik kapal setelah seminggu kapal dilarang berlayar.
Ratusan penumpang tujuan Pulau Kangean.
Kepulauan Sumenep berbondong-bondong naik ke atas kapal.
Karena takut tidak kebagian tempat.
Ratusan penumpang yang sudah 2 pekan tertahan di pelabuhan.
Menunggu jadwal keberangkatan kapal.
Meski kapal sudah penuh, mereka tetap memaksa ikut.
Bahkan sebagian penumpang terpaksa naik ke atap kapal.
Dan sebagian duduk di pinggir kapal karena khawatir terjadi cuaca buruk lagi.
Di Sidoarjo, para pengusaha kerupuk udang.
Juga merugi akibat dampak cuaca buruk.
Tingginya curah hujan dan kurangnya sinar matahari.
Menyebabkan kerupuk tak kunjung kering.
Akibatnya kerupuk tetap lembek dan tidak bisa dijual.
Bahkan hampir 2 bulan ini.
Para pedagang terpaksa menurunkan harga kerupuknya.
Agar laku terjual.
Sementara sejumlah tempat pelelangan ikan di Tuban.
Juga tutup akibat tidak ada pasokan ikan dari nelayan.
Cuaca buruk dan gelombang tinggi yang melanda perairan utara Laut Jawa.
Membuat nelayan tidak berani.
Melaut.
Seperti tempat pelelangan ikan Desa Karangagung.
Kecamatan Palang, kondisinya sepi.
Padahal di saat normal kapasitas ikan yang diperdagangkan.
Bisa mencapai 100 ton per hari.